Aroma harum dari ikan daging tuna yang dibakar ini mengundang saya untuk mampir ke salah satu restoran di pinggir pantai di kawasan Megamas, Kota Manado, Sulawesi Utara.
Makan siang kali ini saya pilih tuna bakar. Saya pilihnya tuh di pinggir pantai, tapi kebetulan karena akhir tahun di Manado ini dan beberapa wilayah di Indonesia tuh musim hujan.
Jadinya hujan, tapi nggak apa-apa lah ya. Yang penting kita mau coba tuna bakarnya tuh enak nggak sih?
Di sini, beragam olahan ikan tuna yang kaya akan protein bisa menjadi pilihan menu untuk makan siang maupun malam.
Saya pun langsung memesan sejumlah menu olahan ikan tuna.
Saya pilih tuna bakar, tuna bumbu RW khas Manado, dan sup tuna kuah asap.
Menu tuna bakar menjadi salah satu pilihan pengunjung.
Dipanggang di atas sabut kelapa yang dibakar, menambah cita rasa tradisional kuliner yang satu ini.
Tak lupa, tuna bakar disajikan dengan sambal bawang yang pedasnya cukup menantang.
Yang pertama bakal saya coba adalah ini, tuna bumbu RW. Katanya ini best seller banget dan bener-bener khas Manado.
Saya mau coba pakai nasi anget.
Ada dua jenis ikan tuna yang disajikan di sini, yakni ikan tuna sirip biru dan ikan tuna sirip kuning yang diambil langsung dari Laut Sulawesi Utara.
Menurut penjualnya, tidak ada perbedaan mencolok pada rasa kedua jenis ikan tuna ini jika dimasak dalam kondisi yang segar.
Kalau di sini kita jualnya yang yellowfin sama bluefin. Tapi banyakan yang di sini jualnya yang yellowfin, karena yang bluefinnya masuknya ke sini.
Dalam setahun itu cuma sekali masuk periode.
Selain rasanya yang lezat, manfaat ikan tuna sangat banyak bagi kesehatan manusia.
Ikan tuna memiliki semua jenis asam amino yang dibutuhkan tubuh.
Dari ikan tuna, kita bisa mendapatkan protein dalam jumlah yang cukup besar, yakni 24 sampai 30 gram per 85 gram daging tuna.
Selain itu, ikan tuna juga mengandung lemak baik bagi kesehatan jantung.
Setelah tadi makan kepedesan, ini loh penawarnya, jus sirsak buah naga. Sambil ngelihat tuh Pulau Manado Tua.
Jadi kalau ke Manado pengen makan tuna di pinggir pantai, di sinilah tempatnya.